Saya juga sedang mengevaluasi dan memerintahkan Dirlantas untuk menertibkan plat-plat khusus dan rotator apabila ditemukan.
Kalau dia menggunakan plat khusus, dicek betul apakah memang dia berhak atau tidak.
Yang kedua, kalau pelanggarannya berulang dan pelanggarannya kita anggap bobotnya tinggi.

Menjawab keluhan dari warga masyarakat yang selama ini komplain terhadap arogansi para pengguna plat STNK khusus dan razia.
Yang sering menggunakan rotator, padahal dia tidak berhak menggunakan rotator.
Yang berhak menggunakan rotator hanya kendaraan dinas, sebagaimana diatur dalam Undang-Undang Lalu Lintas.
Kalau anggota kami menemukan di jalan dan tertangkap tangan, mohon maaf, kita akan cabut plat nomornya, kita akan cabut STNK-nya.
Kita akan tindak.